Di nomor taolu atau seni, tim wushu Indonesia akan mengirimkan 4 atlet putra dan 4 atlet putri terbaiknya ke SEA Games Vietnam Mei mendatang.
Pada SEA Games Vietnam nanti, nomor taulu total akan memperebutkan 13 medali emas.
Tim Wushu Indonesia sebenarnya sudah menggelar pelatnas sejak akhir tahun 2020 lalu.
Namun pandemi COVID-19 yang melanda membuat persiapan yang dilakukan berjalan dengan kondisi yang kurang ideal.
Lebih ke persiapan mental ya anak-anak, jadi karena 2 tahun lebih ya, hampir udah 2 tahun ini vakum ya.
Jadi semua kejuaraan terutama internasional kan semua cancel.
Jadi terakhir mereka bertanding itu di PON.
Jadi saya harap hanya itu yang lebih kita tekankan itu ya ke mental mereka gitu.
Ditargetkan meraih 3 emas di Vietnam, salah satu tumpuan tim wushu Indonesia di nomor taulu adalah Edgar Xavier Marvelo.
Games Filipina 2019 lalu, Edgar mampu meraih dua medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Meski begitu, tim wushu Indonesia nomor taolu tetap memberikan kesempatan bagi atlet-atlet muda.
Dari total 8 atlet nomor taulu yang akan dikirim ke SEA Games Vietnam, 4 di antaranya baru pertama kali merasakan ajang multi-event sekelas SEA Games.
Pastinya pengen medali emas ya, pengen mempertahankan apa yang telah saya raih.
Tapi mungkin memang peta kekuatan lawan juga kita susah ditebak.
Karena memang sudah 3 tahun kita tidak bertanding internasional, yang pastinya kita hanya bisa berusaha semaksimal mungkin.
Dan nanti kita lihat di karpet pertandingan aja gimana hasilnya.
Tegang tapi ada rasa senang juga.
Kayak akhirnya aku bisa mengikuti pertandingan SEA Games, terus bisa membawa bangsa, negara, terus bisa bertemu dengan lawan yang hebat.
Nah, itu yang membuat saya cukup senang, tapi pasti ada groginya karena takut tidak memberikan main yang maksimal.
Selain nomor taolu, tim wushu Indonesia juga akan mengirimkan 8 atletnya di nomor sanda atau pertarungan.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Jakarta.